Sudah bergabung bersama kami dari kantor LBH Jakarta, Direktur LBH yang sekaligus
Tim Advokasi Novel Baswedan, Al-Ghifari Akso. Selamat sore, Mas Akso.
Selamat sore, Mbak Eva. Ya.
Sudah ada kabar baikkah dari istana bahwa akan menerima kedatangan istri Novel, Mbak Emil?
Sayangnya sejauh ini kita belum mendapat kabar baik.
Apakah ataupun jadwal yang pasti kapan Presiden akan menemui keluarga Novel KPK ataupun Novel Baswedan.
Sebelumnya kita baru mendengar kabar kalau Presiden bersedia menerima keluarga Novel dari jubir Presiden.
Dijadwalkan seharusnya sebelum Idul Adha begitu ya, Mas Akso. Tapi sampai saat ini belum ada informasi apa pun.
Ya, kita belum ada informasi apa pun.
Memang kita berharap.
Secepatnya, karena keadilan yang ditunda itu adalah ketidakadilan.
Jadi sebisa mungkin keadilan ataupun proses pengungkapan kasus kekerasan terhadap Novel dan penyerangan terhadap KPK ini segera selesai.
Seperti itu, Mbak.
Tapi pertanyaannya kemudian, mengapa merasa perlu bertemu dengan presiden lagi?
Bukanlah saat ini upaya penyidikan sudah dilakukan baik dari pihak Polri dan juga KPK untuk menyelesaikan kasus ini?
Pertama, kita perlu menggarisbawahi bahwa ternyata Novel di dalam keluarganya mendapatkan dukungan penuh.
Ternyata biasanya kalau orang aktivis anti korupsi ataupun aktivis hak asasi manusia mendapatkan serangan.
Keluarganya akan down, kemudian meminta aktivis tersebut untuk ya sudahlah jangan terlalu galak ataupun berhenti dari tempat kerjanya.
Tapi di sini kita melihat bahwa dukungan penuh dari keluarga.
Tanggal 14 Agustus kemarin di Singapura.
Ibu Novel, saya bertemu dengan Ibu Novel, dia sangat mendukung anaknya.
Walaupun anaknya berkali-kali, sudah lebih 6 kali mendapatkan ancaman ataupun kekerasan.
Dan mereka punya concern juga agar kasus ini segera diungkap tuntas.
Tidak hanya kasus terhadap kekerasan terhadap Novel, tapi juga siapa yang menyuruh, dalam rangka apa, dan kasusnya seperti apa.
Bahkan ibu beliau ingin ikut kita ke KBRI untuk menemani Novel diperiksa ketika itu.
Jadi keluarga sangat.
Ingin, sangat sangat khawatir dan sangat sangat berharap bahwa kasus ini bisa diselesaikan.
Nah, pihak kuasa hukum sudah melakukan berbagai macam cara agar kasus ini dituntaskan melalui TGPF.
Dan kita sudah memberitahukan kepada lingkar satu istana, teman-teman yang juga sebagian ada di sana.
Kemudian juga kita sudah press conference, kemudian kita sudah menyampaikan kepada publik pentingnya TGPF.
Tapi belum ada respon.
Bisa mana tahu.
Atau bisa jadi presiden tersentuh hatinya melalui pendekatan kekeluargaan ataupun pendekatan dari keluarga.
Dan kita melihat memang kasus ini tidak akan bisa selesai sampai. Artinya keluarga tidak percaya terhadap proses hukum yang sedang berjalan begitu?
Ya, sama seperti Novel, sama seperti kuasa hukum.
Mungkin keluarga juga tahu sebagian dari Novel dan juga dapat input juga dari kuasa hukum informasi mengenai kasus ini.
Kasus seperti apa sih?
Ini bukan hanya kasus penyerangan terhadap Novel semata, tapi ini ada banyak problem di dalamnya.
Ada keterlibatan jenderal kalau kata Novel, tapi ada juga konflik kepentingan di dalam penyidikan ini.
Ada usaha untuk melindungi seseorang ataupun sekelompok orang dalam kasus ini.
Baik dalam penuntasan kasusnya atau dalam perencanaan kekerasan terhadap Novel.
Baik, artinya ada tadi yang disebutkan Mas Akso, ada keterlibatan jenderal, kemudian, ya mohon maaf saya potong, artinya yang tadi disebutkan Mas Akso ada keterlibatan jenderal.
Ada pihak yang dilindungi.
Apakah itu kemudian yang nanti ingin disampaikan terhadap Presiden Joko Widodo saat pertemuan dan diharapkan ditindaklanjuti?
Ya, sedikit banyak seperti itu.
Tidak mungkin juga keluarga menyampaikan hal yang sifatnya sekedar informasi biasa gitu. Tapi
Keluarga juga pasti ada informasi informasi tertentu yang didapat dari Novel yang ini disampaikan langsung kepada Presiden.
Dan senada dengan Novel, keluarga juga menginginkan sepakat bahwa harus ada tim yang independen untuk mengusut kasus ini.
Dan tidak mungkin diselesaikan oleh kepolisian gitu.
Ya, itu dia.
Keinginan untuk membentuk tim independen, tim gabungan pencari fakta memang diungkapkan kemarin oleh istri Novel.
Apa kemudian perbedaan dengan tim gabungan ini, tim independen ini dengan tim yang ada saat ini, tim yang dibentuk oleh Polri dan juga KPK?
Apa yang diharapkan bisa dilakukan oleh TGPF nantinya?
Sebenarnya saya ingin luruskan dulu.
Ketika kita bertemu dengan pimpinan KPK dan mengklarifikasi ke berbagai pihak, yang namanya tim gabungan itu sepertinya tidak ada.
Dinamakan tim gabungan itu hanya sekedar lip service ya, sehingga publik bisa menganggap ataupun bisa laporkan ada laporan ke presiden bahwa ada progres terhadap kasus ini.
Sebagai contoh seperti ini, ketika pemeriksaan di KBRI, tim KPK, tim Biro Hukum KPK ingin merekam video pemeriksaan Novel.
Ketika itu polisi juga merekam dengan handycam.
Tapi tim Biro Hukum KPK tidak diizinkan oleh kepolisian.
Nah, ini tim gabungan seperti apa?
Dalam contoh kecil saja dalam pemeriksaan itu KPK tidak dilibatkan.
Bahkan untuk observe ataupun mendokumentasikan tidak dilibatkan.
Dan dalam melihat ataupun menyusun argumen, menyusun pertanyaan ataupun menyusun pertanyaan-pertanyaan kunci untuk pengungkapan kasus ini juga KPK kan tidak dilibatkan.
Kemudian ketika kita tanya ke pimpinan KPK sejauh apa sebenarnya KPK dilibatkan dalam kasus ini.
Tidak terlalu signifikan dan hanya sekedar melihat ataupun menanyakan progresnya seperti apa.
Saya rasa itu bukan tim gabungan.
Itu sama saja hanya formalitas melibatkan KPK, tapi nyatanya itu tidak ada.
Kalau kemudian akhirnya. Untuk
Contoh lain, apakah KPK diberi akses untuk melihat alat bukti?
Dan itu tidak dilakukan juga.
Apakah KPK diberi akses untuk melihat seluruh BAP saksi?
Yang sudah diperiksa oleh kepolisian itu tidak juga gitu.
Baik, artinya kalau kemudian nanti dibentuk tim gabungan pencari fakta.
Jadi menurut kami sebenarnya tim gabungan itu hanya lip service semata.
Hanya lip service semata. Karena itulah keluarga dan juga.
Pihak advokat berharap ada TGPF yang nantinya salah satunya juga berasal dari unsur KPK.
Iya, ada syarat-syarat yang harus di.
Dipenuhi oleh yang disyaratkan kepada TGPF.
Orang-orang yang mengisi TGPF ini harus orang-orang yang independen.
Orang-orang yang sudah tuntas dengan dirinya.
Punya integritas dan bisa jadi memang tokoh tokoh di bangsa ini yang punya integritas.
Negarawan yang punya integritas.
Dan orang-orang yang juga punya skill.
Keahlian tertentu yang dibutuhkan untuk pengungkapan fakta-fakta.
Tidak hanya soal pidana tapi juga yang lain.
Bagaimana TGPF juga.
Kita bisa dorong untuk menemukan permasalahan apa sebenarnya dalam perlindungan KPK.
Sehingga berkali-kali penyidiknya, berkali-kali komisionernya diserang.
Seharusnya TGPF juga bisa memberikan rekomendasi untuk penguatan KPK.
Jadi kita melihat bahwa ini kasus bukan hanya semata kasus kekerasan.
Tapi ini juga ancaman terhadap pemberantasan korupsi.
Sehingga rekomendasi bukan hanya rekomendasi yang berujung kepada siapa.
siapa yang harus diperiksa
Siapa sih pelaku?
Tapi juga bagaimana perbaikan KPK dan bagaimana penguatan gerakan anti korupsi.
Nah, menurut hemat kami sudah pas jika keluarga hadir ataupun berbicara dengan Jokowi.
Karena di Nawacita keempat, poin keempat, Jokowi ataupun pemerintah kita saat ini sangat concern dengan agenda pemberantasan korupsi. Dan kita melihat ada 17 poin agenda apa kata anti korupsi di Nawacita Jokowi. Jadi tidak ada alasan untuk tidak menerima keluarga yang punya informasi banyak dan punya harapan banyak. Toh Jokowi juga sesibuk-sibuknya Pak Jokowi sebagai presiden, beliau masih bisa menerima banyak tamu, aktivis.

Masalah mafia hukum, mafia peradilan, masalah korupsi di Indonesia berapa persen ataupun cukup signifikan dapat terselesaikan.
Karena orang-orang yang terlibat di belakangnya menurut hemat kami juga orang-orang yang sama seperti dulu yang sering menyerang KPK.
Ataupun terlibat di banyak kasus cuma belum tersentuh saja oleh KPK.
Mas Akso, terakhir kita berandai-andai bahwa kalau kemudian harapan untuk bertemu dengan Presiden Joko Widodo ini tidak terwujud.
Apa yang akan dilakukan oleh keluarga?
Dan juga tim penasehat hukum Novel. Apakah akan mengungkap ke publik nama pejabat tinggi Polri yang selama ini disebut-sebut sebagai dalang dari kasus penyiraman air keras?
Sebenarnya itu bisa jadi opsi, tinggal siapa yang mau pasang badan nanti diancam pencemaran nama baik.
Tapi kalau tidak ada opsi yang lain bisa jadi itu menjadi opsi kita.
Bisa jadi kita buka saja ke publik ini jenderal yang bermasalah, jenderal-jenderal ya.
Saya tidak menyatakan bahwa.
Ada satu jenderal, Novel pun seperti itu di pemeriksaan tanggal 14 Agustus kemarin.
Dia bilang jenderal-jenderal, bukan hanya jenderal.
Jadi itu bisa jadi salah satu opsi.
Kita juga punya opsi-opsi yang lain.
Tentunya kita masih simpan karena kita tidak ingin juga pihak yang sana tahu bahwa kita mau melakukan apa saja.
Seperti itu, Mbak Eva.
Baswedan, terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.
Kita harapkan tentunya.
Kasus penyiraman air keras dan juga kasus lebih besar lagi pintu masuk dari kasus ini akan segera terselesaikan dan terungkap.
Sekali lagi terima kasih, Mas Algifari.